Agama Islam tidak melarang kaum wanita menjadi seorang imam.
Tapi kalau masih ada kaum laki-laki.
Alangkah baiknya kaum laki-laki saja yang menjadi seorang imam.
Kenapa bisa begitu, Kanjeng Sunan?
Sebaiknya Nyai Brintik yang memberi penjelasan.
Ratna bisa bicara lagi.
Terima kasih, Sylvia.
Aku yang seharusnya minta maaf sama kamu.
Aku sering jahat dan kasar.
Maafkan saya selama ini.
Maafkan atas segala sikap kami yang selama ini kasar, Sophia.
sebelum itu aku dibahas tentang hal laku yang sebenarnya muslim
yang ada di keini
sayang ade please dairy selalu terima kasih
Kang. Ada apa?
saya orang perhintik sudah tak tahu melissa

jangan aku nyokap ketikamu
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Oh, jangan. Bangun, bangun. Ayo semuanya bangun.
Mulai sekarang jangan pernah bersembah sujud lagi kepadaku.
Sujudlah kepada Allah Subhanahu wa.
Allah Maha Pengasih dan lagi Maha Penyayang.
Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah menciptakan kita semua.
Langit dan bumi serta seluruh isinya.
Tiada Tuhan selain Allah.
Saya dan keluarga saya juga sudah menganut agama Allah, yaitu agama Islam.
Semua ini atas bimbingan Nyai Berintik dan Kanjeng Sunan Kalijogo.
Kalau jenengan.
Semua ingin memeluk agama Islam.
Agama yang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tapi kalaupun tidak, tidak apa-apa.
Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Bijak.
Tidak pernah memaksakan umat.
Syaratnya sangat mudah.
Hanya mengucapkan dua kalimat syahadat.
Aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah.
Dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad SAW adalah utusan Allah.
Dan dari sedekah harta saudara-saudara sekalian.
Mudah-mudahan masjid ini tetap kokoh berdiri sampai akhir zaman.
Semoga kita semua senantiasa bisa memakmurkan masjid ini.
Dan puji-pujian kepada Allah Subhanahu.
Dan seperti firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat At-Taubah.
Sesungguhnya yang bisa memakmurkan masjid Allah.
Hanyalah orang-orang yang beriman kepadanya.
Dan beriman kepada hari kemudian.
Serta tetap menjalankan sholat.
Dan tidak takut kepada siapa pun.
Kecuali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Termasuk orang-orang yang mendapatkan.
Kedua keris pusaka itu telah kembali ke keraton.
Tapi saya belum puas, Sunan.
Sebelum saya menangkap dan mengadili.
Nyai Brintik karena dia telah menghina keraton.
Mohon maaf, Kanjeng Senopati.
Menurut Kanjeng Romo,
Nyi Brintik sudah berubah.
Dan menjadi hamba Allah yang taat.
Nyai Brintik sudah menjadi Umaro Desa Menggoro.
Pengaruh keislaman Nyi Brintik.
Sudah meluas ke desa-desa lain di luar Desa Menggoro.
Itu dia masalahnya, Sunan.
Kalau Nyai Berintik dan Menggoro.
Akan melakukan pembangkangan.
Terhadap kebijakan keraton, Sunan.
Bisa dijadikan jaminan.
Baik kalau begitu.
Jenengan berikan undanganku kepada Kanjeng Sunan Kalijogo.
Dan Nyai Berintik.
dan nyai berintik
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Apakah orang seperti saya ini
Pantas untuk menjadi imam.
Sedangkan saya merasa.
Agama Islam tidak hanya ditentukan oleh keilmuan saja.
Tapi juga oleh imannya.
Kalau imannya bagus,
Tentu bagus juga menjadi seorang imam.
Ki Kasun kan selama ini sudah berubah.
Imannya sudah bagus.
Jadi tentu bisa menjadi seorang imam juga.
Bukan begitu, Ki Kasun?
Tapi saya merasa masih belum siap untuk menjadi imam.
Iya, Kanjeng Sunan.
Mungkin Romo saya masih belum siap menjadi imam.
Kenapa tidak Nyai Brintik saja yang menjadi imam?
Agama Islam tidak melarang kaum wanita menjadi seorang imam.
Tapi kalau masih ada kaum laki-laki,
Alangkah baiknya kaum laki-laki saja yang menjadi seorang imam.
Sebaiknya Nyai Berintik.

Begini.
Allah tidak.
untuk membuat kemampuan kita
danku ingin tahu
kenapa itu ayah
karena itu ayah
kalau saya tidak berpikir
akan menjadi seorang imam

sebaiknya nyai berintik yang memberi penjelasan
Allah juga tidak menciptakan wanita dari kaki laki-laki, bukan untuk menjadi bawahan.
Tapi Allah menciptakan wanita dari tulang rusuk laki-laki.
Untuk dekat di hatinya.
Untuk dicintai dan disayangi.
Maaf ya, Rintik.
Kenapa setiap sholat laki-laki dan perempuan harus dipisah?
Kenapa ndak dicampur saja?
Karena di antara kalian ada yang belum jadi muhrim.
Sementara wudhu bisa batal.
Kalau kulit laki-laki bersentuhan dengan kulit wanita yang belum muhrim.
Panembahan Senopati berkenan untuk mengundang Kanjeng Romo dan Nyai Brinti ke keraton.
Ini pasti soal dosaku yang pernah merampas pusaka keraton.
Apa pun bentuk undangan itu.
Kita harus datang untuk melegakan hati Panembahan Senopati.
Saya khawatir Panembahan Senopati akan mengadili.
Keadilan hanya milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ki.
Kita berdoa saja.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melindungi kita semua.
Bagaimana dengan zikir bersama Jumat Pahing nanti?
Kalau Nyai tidak ada,
Acara kemungkinan batal.
Malam Jumat Pahing nanti aku akan datang.
Apakah kamu masih ingat?
Apa yang telah kamu lakukan di keraton?
Kanjeng Gusti, saya masih ingat. Dan saya
yang itu bra gamers
Kanjeng Gusti.
Kamu terlalu banyak untuk di.
Jika Allah mau memaafkan hambanya yang berlumur dosa.
Kenapa kita sesama ciptaannya tidak bisa saling memaafkan?
Saya akan memaafkan.
Tapi dengan syarat.
Apa pun syaratnya, insya Allah saya akan coba penuhi.
Untuk menebus segala kesalahan saya, Kanjeng Gusti.
Beduk di masjid keraton ini sangat terlalu kecil.
Suaranya kurang menggema saat dipukul untuk panggilan sholat.
Penduduk sekitar sini sering lupa.
Untuk mengerjakan sholat berjamaah di masjid ini.
Apakah Kanjeng Senopati berkenan menghukum Nyi Brintik dengan membuat beduk besar itu?
Aku meminta dia ambil dari pohon yang paling besar di hutan Dundong itu.
Kulitnya dari kulit kerbau jantan.
Dan berada di hutan dondong itu juga.
Sebelum Jumat Pahing harus sudah selesai.
Apa kamu sanggup?
Insya Allah saya sanggup, Kanjeng Gusti.
Laksanakan.
terima kasih bu
Saya pamit.
tapi sekarang benar baru bumi sekarang malam